Beginilah kondisi Almaira, bayi berusia 10 bulan yang menjadi korban serangan kera liar.
Alma terpaksa harus diperban di bagian kepala.
Saat ini korban menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh, Rabu siang.
Anak keempat dari pasangan suami istri Dani dan Ida, warga desa Tegalrejo,
Kecamatan Dringu, Kabupaten Probolinggo ini.
Masih harus menjalani operasi untuk memastikan kepalanya tidak mengalami luka dalam.
Peristiwa serangan kera liar ini terjadi saat ibu korban.
Tengah meninggalkan bayinya sendirian di dapur belakang rumah.
Kera masuk melalui pintu belakang dan kemudian mencakar korban dan menyeretnya.
Beruntung, kakak korban memergoki ulah kera ini.
Akhirnya bayi terlepas dan kera lari ke arah tanaman bambu.
Lihatnya di mana?
Besar apa kecil?
Ada berapa kerannya?
Takut enggak kalau pas lewat itu?
Lari biasanya lari atau enggak?
Besar nggak kerannya?
Tapi sering nggak di sini terjadi kerangan?
Keranya muncul sering ya di sini?
Adik sekarang di rumah sakit.
Iya, ada di rumah sakit tadi.
Rumah korban berada di sekitar area tanaman bambu.
Di daerah ini warga sering memergoki tiga kera ekor panjang berukuran besar.
Berkelantungan di dahan-dahan.
Hingga di atas genteng rumah warga.